RUU larangan minuman beralkohol diusulkan oleh DPR untuk masuk ke dalam Prolegnas 2020.
Untuk mengetahuinya, kami akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana, yang berada di Jakarta.
Ya, selamat pagi Sandra. Sandra, bagaimana dengan kelanjutan RUU minuman beralkohol ini yang digulirkan oleh PKS?
Dan sejauh ini apakah memang akan segera masuk prolegnas dan menjadi prioritas yang akan dibahas di 2024?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Sarah dan juga Yuda.
Memang rancangan undang-undang larangan minuman beralkohol ini memang sudah diajukan ya oleh beberapa partai.
Salah satunya tadi disebutkan P3, kemudian ada Gerindra, kemudian juga ada PKS.
Adapun memang kalau boleh sedikit saya ulas mengenai RUU Minol ini yang disebut RUU Minol ini.
Memang dikatakan bahwa untuk para peminum atau orang yang mengonsumsi alkohol di sini dikatakan akan dikenakan sanksi pidana.
Yaitu minimal 3 bulan penjara atau maksimal 2 tahun penjara.
Dan juga denda maksimal senilai 50 juta untuk yang mengonsumsi.
Itu pun dikatakan juga bahwa.
Kalaupun mereka mengganggu ketertiban umum, ini akan ditambah lagi untuk sanksinya sesuai dengan RUU dari Minol.
Yaitu akan dipenjarakan maksimal 10 tahun.
Kemudian juga untuk denda, maksud saya 5 tahun.
Mohon maaf, 5 tahun dan maksimal 100 juta.
Adapun memang minuman beralkohol yang dilarang di sini ini sesuai dengan RUU pada bab 7.
Pada bab 7 seperti itu dikatakan bahwa minuman beralkohol ini mulai dari golongan A, B, dan juga C.
Untuk yang produsen sendiri memang juga dikatakan Yuda dan juga Sarah di sini akan dikenakan sanksi.
Yaitu maksimal 10 tahun dan juga denda maksimal juga 1 miliar rupiah.
Hal ini juga berlaku sama ya Yuda dan juga Sarah untuk para produsen dan juga distributor-distributor.
Yang memang mendistribusikan maksud kami minuman beralkohol.
Namun memang di sini menjadi kontra banyak oleh masyarakat, kemudian juga oleh para pengamat.
Karena memang di sini pun dikatakan larangan minuman beralkohol.
tapi memang diberikan batasan batasan
Khususnya nih, ini tidak apa-apa bagi untuk yang masalah kepentingan adat.
Kemudian juga untuk ritual keagamaan, kemudian juga wisatawan, farmasi.
Dan juga tempat-tempat yang memang diizinkan untuk dilakukan atau diperjualkan.
Begitu untuk minuman-minuman beralkohol.
Memang Yuda dan juga Sarah, untuk ini memang dikatakan masih sulit dilakukan ya memang.
Karena memang melihat masyarakat di Indonesia ini masih yang namanya minuman beralkohol menjadi konsumsi.
Yang sering sehingga sulit, dan masalahnya memang dikatakan oleh pemerintah bahwa ini adalah masalah kriminalitas ya.
Seperti itu ya.
Jadi ketika masyarakat di Indonesia di sini mengkonsumsi dari minuman-minuman beralkohol.
Kemudian terjadi muncul data-data seperti itu yang memang meningkatnya kriminalitas yang ada di Jakarta.
Sehingga diharapkan ini bisa diredam oleh pemerintah dengan keluarnya RUU ini seperti itu.
Yuda dan juga Sarah.
Ya baik, terima kasih atas laporannya Sandra Insana yang berada di Jakarta.